Pengemudi arogan kembali bikin onar.
Berlagak bak jagoan seperti si empunya jalan.
Pengemudi ini asal main terabas melawan aturan.
Dengan mengaku sebagai kerabat jenderal.
Tapi begitu aksinya terungkap,
Sang jagoan ini seketika keok tertunduk di tahanan.
Beginilah aksi arogan yang dilakukan seorang pengemudi Fortuner.
Di Tol Jakarta Cikampek kilometer 57 pada 10 April lalu.
Saat itu mobil Fortuner pelaku dengan berplat dinas TNI.
Melaju di bahu jalan dan menyerempet mobil milik pelapor.
Saat korban minta pertanggungjawaban, terjadilah cekcok.
Dan pengendara Fortuner mengeluarkan jurus.
Ngaku sebagai adik seorang jenderal TNI.
Pengendara mobil yang ditabrak melaporkan.
Pelaku dilaporkan karena menurut korban,
Pelaku tidak menunjukkan itikat baik.
Apalagi saat meninggalkan lokasi.
Pelaku sengaja menabrak mundur mobilnya.
Hingga mengalami kerusakan di bagian depan.

Gitu loh. Dia maju ke depan mobil saya, dia rem mendadak.
Saya kira kita mau turun ngomong baik-baik gitu kan.
Tapi ternyata dia malah nabrak mobil mundur gitu loh.
Setelah diselidiki, pelat nomor 8.
Di mobil Fortuner milik pengemudi arogan ini ternyata palsu.
Dinas Kendaraan Operasional dari Marsda Purnawirawan Asep Adang Supriyadi.
Yang digunakan sebagai guru besar di Universitas Pertahanan.
Sama sekali tidak punya hubungan ataupun mengenal pengemudi Fortuner ini.
Pengemudi arogan ini kini tak bisa berkutik lagi.
Polda Metro Jaya akhirnya menangkap pelaku berinisial PWGA.
Di rumahnya di wilayah Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Pelaku terbukti menggunakan plat dinas TNI yang sudah tidak berlaku.
Usai ditetapkan tersangka, pelaku langsung ditahan.
Lalu siapakah sosok pengemudi arogan ini?
Pelaku adalah warga Cempaka Putih bernama Pierre W.G. Abraham.
Yang bekerja sebagai pegawai swasta dan bukan anggota TNI.
Salah satu kakaknya adalah pensiunan Komando Wanita Angkatan Darat.
Namun pangkat terakhirnya bukan berpangkat jenderal.
Seperti yang diakui oleh Pierre.
Nah, pelaku mengaku dapat plat nomor dinas TNI ini dari kakak pelaku.
Yang diduga merupakan pensiunan tinggi dari Korps Wanita Angkatan Darat.
Nomor plat itu sebelumnya telah kadaluarsa pada tahun 2018.
Usai kadaluarsa, plat nomor itu diputihkan dan dialokasikan.
Untuk kendaraan operasional Marsda Purnawirawan Asep Adang Supriyadi.
Terungkap alasan pengemudi arogan ini menggunakan plat dinas TNI palsu.
Ternyata adalah untuk menghindari ganjil genap di Jakarta.